Bagi pecinta makanan pedas, ada beberapa kuliner serba mercon nih di Jakarta. Sesuai namanya,
Penikmat kuliner mercon bisa merasakan sensasi meledak di lidah karena cabainya yang melimpah.
Langsung saja meluncur ke kawasan Jakarta Timur. Ada oseng-oseng mercon di warung.
Buyati yang sudah berdiri sejak tahun 1996 silam. Dibandingkan dengan kota asalnya, oseng-oseng mercon.
Di sini punya sesuatu yang berbeda. Nah, kalau di Jogja tuh oseng merconnya kering. Jadi saya di sini.
Bikin ide sendiri pakai kuah, ya biar seger gitu. Dimakan biar ada kuahnya. Kalau di Jogja.
Kering. Dalam satu porsi oseng mercon terdapat cabai rawit merah melimpah yang dipadukan dengan ragam.
Rempah-rempah. Untuk daging sapi yang digunakan pun direbus selama kurang lebih 1 jam agar
Teksturnya empuk. Tak hanya menawarkan oseng-oseng mercon, ada juga menu andalan lainnya yang bisa
Bikin nangis kepedesan. Nggak heran ya dikasih namanya oseng mercon, karena begitu masuk mulut.
Ada sensasi pedas kayak masuk mercon gitu dalam mulut. Dan selain oseng mercon ini ada juga ceker.
Brebes. Konon dinamakan ceker Brebes karena kalau kita makan si ceker Brebes ini akan ada sensasi
Brebes mili atau sampai berlinang air mata. Satu porsi oseng mercon dijual seharga Rp33.000.
Sedangkan ceker Brebes hanya Rp13.000 per porsi. Nambah selera makan lah. Kalau lagi meriang.
Kurang enak badan, makan aja oseng-oseng mercon, dijamin selera makannya pasti naik gitu.
Kita bergeser ke kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat. Gulai tikungan ini sekilas mirip gulai.
Yang biasa dijual di kawasan Blok M, Jakarta Selatan ya. Namun gulai mercon dengan daging
Dan cabai yang banyak jadi pembedanya. Kalau kita daging doang, benar-benar daging sapi doang. Jadi nggak ada yang
Dalam satu panci gulai mercon, sebanyak 2 hingga 3 kg cabai rawit merah digunakan.
Ini belum termasuk sambal tambahan loh yang bisa dipesan oleh pembeli. Hidangan ini dijual seharga
Rupiah per porsi. Di sini pembeli juga dapat memesan aneka sate jeroan dan telur, masing-masing.
Seharga Rp3.000. Dalam satu piring cabai yang digunakan ini ukurannya besar-besar, pedes luar biasa.
Kalau kurang pedas juga masih bisa tambah level kepedasannya sampai level 50. Salah satu tips dari
Saya nih untuk mengurangi rasa pedas, bisa juga pesan susu kedelai ini. Meski baru dibuka pada
Desember 2021 lalu, gulai yang satu ini sudah cukup digandrungi. Pada akhir pekan, penjual gulai mercon.
Bahkan mengklaim dapat menjual lebih dari 200 porsi dengan omset mencapai 5 juta rupiah dalam satu harinya.
Meski pedas bukan main, nyatanya kuliner serba mercon ini tetap diburu banyak pecintanya. Namun sebaiknya
Tetap bijak dalam mengkonsumsi makanan pedas ya, agar tak berdampak buruk pada tubuh. Nabila Putri, Edwin.